Halo semuanya. Selamat datang sekali lagi di live Instagram Chatroom CNN Indonesia.
Dan kali ini kita akan spesial sekali, kita akan berbincang-bincang dengan seorang sosok perempuan yang sangat inspiratif tentunya.
Beliau sangat peduli dengan lingkungan karena beliau menjabat sebagai seorang Direktur Eksekutif Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Ada Ibu Herlina Hartanto.
Nah, teman-teman sambil nunggu-nunggu ngabuburit, kita akan bahas nih isu-isu terkait lingkungan.
Dan tentunya yang paling penting adalah keterkaitan perempuan.
Dengan alam. Sejauh mana sih representasi perempuan dalam upaya pelestarian alam yang memang semakin hari
Semakin saat ini kita tahu semakin digencarkan begitu ya.
Nah, untuk itu tanpa perlu berlama-lama, ini kita akan segera mengundang Ibu selaku Direktur Eksekutif Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Untuk bergabung bersama kita dalam sore hari ini.
Baik, sebelumnya mungkin teman-teman yang menyaksikan ini boleh diketik di kolom komentar, ini ada dari mana aja nih.
Kita sama-sama nunggu nunggu waktu buka puasa gitu ya.
Dan juga kita lihat udah kalau di Jakarta sendiri ini cuacanya sudah mulai agak-agak mendung.
Nah, kalau di daerah teman-teman ini seperti apa cuaca dan juga bagaimana juga siap-siap untuk buka puasa?
Ini bagi teman-teman yang menjalankan ibadah puasa.
Semoga puasanya lancar-lancar terus dan juga semoga apa yang dilakukan membawa keberkahan dan kebaikan untuk teman-teman semua.
Baik, hari ini kita akan membahas tentang lingkungan nih teman-teman.
Perubahan iklim dan juga dampaknya yang bisa kita lihat, kita rasakan. Ini seperti apa?
Nah, untuk itu kita akan kembali coba mengundang.
Ibu Herlina Hartanto.
Dari Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Oke, kita akan coba invite Ibu Herlina.
Tapi Ibu Herlina sepertinya sudah ready.
Nah, ini dia.
Halo, hai Mbak Nisa, kabar baik.
Bagaimana kabarnya juga Mbak Nisa?
Baik, baik. Tentunya senang sekali kita bisa kehadiran Ibu Herlina nih di chatroom kali ini.
Dan tentunya spesial sekali di mana kita akan membahas tentang.
Perempuan dan alam.
Nah, tidak perlu jauh-jauh karena Ibu Herlina Hartanto ini juga selaku Direktur Eksekutif Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Yang kiprahnya sudah tidak diragukan lagi nih dalam upaya pelestarian alam dan lingkungan.
Yang pertama kita akan bahas terkait isu perubahan iklim.
Ini semakin marak dan tentunya menyadarkan publik begitu, Bu.
Tentang pentingnya mengubah gaya hidup yang ramah lingkungan.
Cuaca begitu ya.
Derajat cuaca yang diprediksi kemarin BMKG memprediksi untuk tren tahun 2022 ini akan semakin tinggi.
Nah, tentunya sebagai manusia begitu kita tinggal di bumi.
Tentunya harus mulai memikirkan hal ini.
Sebenarnya apa sih Bu yang terjadi saat ini?
Ini boleh dijelaskan nggak ke teman-teman semua?
Tentunya boleh ya, Mbak Nisa.
Jadi sebetulnya yang sedang terjadi saat ini, Mbak Nisa, kita sedang mengalami krisis iklim.
Tahun 2015 adalah tahun disepakatinya the Paris Climate Agreement.
Nah, negara-negara yang menandatangani kesepakatan Paris tersebut.
Jadi ada dua target yang harus tidak boleh dilampaui, Mbak Nisa.
Untuk menghadapi dampak perubahan iklim.
Nah, bila ambang batas ini terlampaui, maka dampaknya akan sangat berbahaya untuk kita semua.
Nah, apa yang sudah terjadi saat ini?
Yang terjadi adalah 5 tahun sesudah kesepakatan tersebut ditandatangani.
Jadi dan 10 tahun terakhir merupakan dasawarsa terpanas dalam sejarah.
Kecuali ada upaya keras dan upaya ekstra untuk mengurangi emisi gas rumah kaca.
Dan sebetulnya sudah kita amati atau kita rasakan, misalnya dalam bentuk cuaca ekstrim yang makin sering.
Kemarau berkepanjangan, hujan yang ekstrim sehingga banjir, angin topan gitu ya.
Dan dampaknya pada ekosistem kita juga besar dalam bentuk kebakaran hutan, pemanasan suhu laut.
Karang-karang di laut mengalami pemutihan atau coral bleaching, permukaan air laut juga naik.
Jadi kita sebetulnya sudah berada di tengah-tengah krisis saat ini.
Nah, yang menarik nih Mbak Nisa, laporan IPCC tahun lalu juga menyampaikan bahwa sudah tidak terbantahkan lagi.
Bahwa manusia itu berperan dalam menyebabkan pemanasan global tersebut.
Nah, oleh karena itu kita juga harus berperan dalam memerangi pemanasan global dan perubahan iklim tersebut.
Ya, berbicara mengenai peran nih, Ibu.
Karena kalau kita dengarkan dari.
Penjabaran Ibu Herlina tadi, wah benar-benar terasa begitu ya.
Mulai dari cuaca ekstrim yang semakin hari siang kita ini semakin panas begitu.
Lantas kalau berbicara peran nih Bu, tentunya menjadi sebuah pertanyaan di benak kita begitu.
Peran apa saja sih Bu yang bisa kita ambil?
Ya, kita semua, Mbak Nisa, harus melakukan sesuatu, seberapapun kecilnya.
Nah, setidaknya sebetulnya ada tiga kelompok upaya yang kita bisa lakukan.
Pertama yang bisa kita lakukan sehari-hari itu yang disebut mengurangi saja, minimize.
Itu artinya mengurangi konsumsi dan pemakaian kita terhadap sumber daya alam.
Terutama yang tidak terbarukan, misalnya minyak bumi.
Nah, minyak bumi ini kan merupakan bahan untuk bahan bakar mobil ya.
Pesawat terbang itu juga pakai minyak bumi.
Apalagi nih gas bumi. Gas bumi ini yang gas bahan dalam tabung gas untuk memasak ya. Dan
Juga batu bara, karena batu bara ini juga tidak terbarukan.
Dan batu bara sebetulnya yang menghasilkan listrik di banyak rumah saat ini.
Nah, kita juga perlu mengurangi sampah yang tidak mudah terurai, misalnya plastik.
Jadi sederhananya nih Mbak Nisa, less drive, less fly, less waste, less electricity, dan banyak less-less lainnya.
Jadi ini yang kelompok pertama yang bisa kita lakukan.
Kelompok yang kedua melindungi atau protect.
Apa yang dilindungi?
Nah, yang dilindungi adalah senjata-senjata alami kita dalam memerangi perubahan iklim dan pemanasan global.
Nah, senjata-senjata alami ini biasa disebut dengan solusi iklim alami atau natural climate solutions.
Apa itu? Yaitu hutan tropis, mangrove, gambut.
Nah, bila kita akan memanfaatkan hutan-hutan tersebut,
Mengambil kayu, madu, rotan di dalamnya.
Maka upaya pemanfaatan tersebut.
Harus kita lakukan dengan menimbulkan kerusakan sedikit mungkin.
Sehingga hutan tersebut dapat memulihkan dirinya sendiri dengan cepat.
Nah, yang ketiga nih Mbak Nisa.
Memulihkan yang sudah rusak atau restore.
Nah, senjata yang saya sebut tadi ya.
Hutan tropis, mangrove, gambut.
Bila rusak, perlu kita pulihkan, kita tanami kembali.
Nah, dari ketiga kelompok tersebut ada ruang yang banyak sekali bagi kita untuk berkontribusi.
Dan masih banyak lagi sebetulnya hal-hal yang bisa kita lakukan.
Nah, perubahan iklim yang terkesan kompleks ini jangan sampai mengecilkan hati kita, Mbak Nisa.
Dan jangan sampai kita mengalami apa yang disebut dengan bystander effect.
Nah, bystander effect ini adalah fenomena psikologis.
Di mana orang cenderung tidak mau beraksi.
Tidak mau melakukan sesuatu dan menyerahkan tanggung jawabnya kepada orang lain.
Nah, ini yang harus kita hindari.
Karena semua orang harus terlibat, baik laki-laki maupun perempuan.
Oke, berarti sebenarnya kan yang bisa berperan ini tidak terbatas gender tertentu begitu ya.
Bu Herlina, bahwasannya tidak hanya laki-laki tetapi juga perempuan juga bisa berperan aktif.
Nah, berbicara mengenai gender, Ibu Herlina.
Kita tahu bahwa di dunia, misalnya seperti di dunia kerja begitu.
Isu kesetaraan gender ini juga masih sering digaungkan.
Bagaimana dengan dalam upaya konservasi alam sendiri?
Kesetaraan gender ini apakah menjadi sesuatu yang atau sesuatu yang penting, Bu?
Dalam aksi untuk perubahan iklim?
Ya, penting sekali. Dan sebetulnya ada dua hal.
Pertama, baik laki-laki maupun perempuan sama-sama punya peranan penting dalam memerangi perubahan iklim.
Nah, sebagai lembaga yang bergerak di bidang konservasi sumber daya hutan dan laut,
Kami menemukan bahwa perempuan memiliki peranan penting dalam pemanfaatan dan pengelolaan sumber daya alam.
Perempuan menghabiskan lebih banyak waktu dalam mengambil air dan mengumpulkan bahan bakar.
Dan juga dalam mengolah makanan.
Jadi perempuan lebih tahu mengenai lokasi air bersih.
Di mana tempat mengumpulkan kayu bakar?
Di mana lokasi tumbuhan obat-obatan dalam hutan dan sebagainya.
Nah, laki-laki lebih tahu tentang lokasi berburu.
Tempat mengambil kayu misalnya di dalam hutan untuk buat.
Buat kapal, untuk tiang rumah dan sebagainya.
Nah, yang menarik di negara berkembang.
Tetapi ironisnya perempuan punya akses yang lebih terbatas, Mbak Nisa, dibandingkan laki-laki.
Misalnya untuk mendapatkan pupuk, kredit, dan juga hak atas tanah.
Nah, perempuan juga umumnya tidak dilibatkan dalam proses pengambilan keputusan.
Nah, itu yang pertama.
Nah, yang kedua, perubahan iklim sebetulnya akan berdampak negatif terhadap perempuan.
Dampak perubahan iklim misalnya dalam bentuk musim kering yang panjang.
Ini akan memaksa perempuan untuk berjalan lebih jauh lagi untuk mengambil air.
Karena airnya kan sudah nggak ada gitu ya.
Juga harus berjalan lebih jauh untuk mengumpulkan kayu bakar dan produk-produk bahan untuk makanan.
Dampak perubahan iklim dalam bentuk suhu udara yang makin panas.
Juga akan meningkatkan risiko kesehatan bagi perempuan yang bekerja long hours, misalnya di sawah, di kebun, dan lain-lain.
Nah, kesetaraan gender ini menjadi isu penting karena setidaknya dua hal tadi.
Nah, bila aksi-aksi untuk memerangi perubahan iklim tidak melibatkan perempuan,
Maka aksi-aksi tersebut kurang efektif.
Bila aksi-aksi tersebut juga kurang efektif, nanti dampaknya akan ke perempuan juga.
Dan perempuan jadi akan makin rentan.
Nah, jadi kesetaraan gender ini akan memberdayakan perempuan dan menciptakan peluang bagi perempuan untuk bersuara.
Untuk berbagi pengetahuan dan juga menyampaikan solusi-solusinya untuk memerangi perubahan iklim.
Dan sudah banyak sekali bukti-bukti yang menunjukkan bahwa kesetaraan gender memberikan dampak yang positif.
Terhadap kualitas sumber daya alam dan juga kesejahteraan masyarakat.
Nah, berarti kalau dari YKAN sendiri, Ibu Herlina, bagaimana kemudian YKAN menyikapi isu kesetaraan gender ini?
Dan apa saja sih Bu program-program mungkin yang sudah dilakukan di YKAN untuk bisa menjembatani keterwakilan perempuan dalam isu konservasi alam, Bu Herlina?
Bagi kami, kesetaraan gender dan pemberdayaan perempuan merupakan bagian yang hakiki.

bila kita ingin mencapai pembangunan berkondisi

Di mana masyarakat hidup sejahtera di tengah alam yang lestari.
Pada tahun 2015, PBB mengeluarkan 17 sasaran untuk menuju pembangunan berkelanjutan.
Yang dikenal dengan Sustainable Development Goals atau SDG.
Nah, salah satu sasaran SDG itu adalah kesetaraan gender.
Jadi sasaran nomor 5.
Jadi kesetaraan gender ini mencakup hak bagi perempuan untuk berpartisipasi.

Dalam mengambil keputusan dan juga yang penting menerima.

Sebagai organisasi yang mendorong dan mendukung konservasi dan pembangunan berkelanjutan di Indonesia.
Kesetaraan gender merupakan bagian dari agenda kami.
Dalam setiap program konservasi yang kami jalani di
Yang kami jalankan di 12 provinsi di Indonesia.
Ada program pemberdayaan perempuan.
Saya kasih contohnya ya Mbak Nisa ya, misalnya nih.
Di Misol Barat, di Raja Ampat, Papua Barat.
Ada.
Tradisi masyarakat untuk melakukan sasi.
Sasi laut, ini moratorium pemanenan sumber daya laut.
Nah, ini umumnya sasi laut ini dilakukan oleh laki-laki.
Nah, di kampung Kapaco di Raja Ampat, kami mendukung kelompok wanita Waifuna.
Untuk menerapkan sasi laut.
Dan itu sudah mereka lakukan sejak tahun 2000.
Yaitu sasi teripang dan sasi lobster.
Nah, wilayah khusus yang diperuntukkan untuk sasi laut ini harus dijaga.
Dan tidak boleh dipanen nih Mbak Nisa selama 1 tahun.
Nah, tapi begitu panen.
Kelompok sasi ibu-ibu ini, mama-mama ini.
Yang akan memutuskan ini hasil panennya ini mau digunakan untuk apa.
Yaitu untuk mereka ini untuk biaya sekolah anak dan juga kegiatan agama.
Jadi menarik sekali apa yang dilakukan di sana.
Dan keberhasilan kelompok ini mendapat pengakuan.
Dari warga dan pemerintah kampung sehingga akhirnya.
Wilayah sasinya itu diperluas.
Dari awalnya hanya seluas 32 hektar.
Sekarang menjadi 215 hektar.
Sangat signifikan dan itu menunjukkan bahwa memang.
Di-recognize dan diakui ya, Mbak Nisa ya, keberhasilan mereka di sana.
Nah, yang kedua, kami di Berau mendukung kelompok-kelompok.
Ada 22 kampung.
Ada 8 kelompok yang umumnya beranggotakan para ibu-ibu.
Di mana kampung-kampung ini sebetulnya melakukan upaya.
Jadi kami mendukung kelompok-kelompok ini untuk mengembangkan sumber mata pencaharian yang ramah lingkungan.
Yang diproses lebih higienis.
Dikemas lebih bagus.
Dipasarkan lebih baik.
Ini mulai dari membuat batik nih Mbak Nisa.
Dengan pewarna buah mangrove.
Keripik ikan, keripik singkong.
Sampai coklat batang yang berkualitas.
Nah, ini sama cerita dikit nih, Mbak Nisa.
Karena kita excited ya mengenai.
Coklat batang berkualitas ini.
Jadi dihasilkan oleh.
Betul, jadi dihasilkan oleh.
Warga kampung merasa.
Dan banyak perempuan yang terlibat dalam proses pembuatannya.
Nah, pemberdayaan masyarakat dan produk dari Kampung Merasa ini.
Merupakan hasil kerjasama kami.
Dengan mitra dan juga.
Dan merupakan coklat batang single origin.
Yang pertama di Kalimantan dan keenam di Indonesia.
Produk coklat berfermentasi yang berkualitas tinggi.
Nah, produknya juga sudah tersedia sekarang di Tokopedia.
Nah, satu contoh lagi di roti.
Di Nusa Tenggara Timur.
Kami mendampingi kelompok perempuan.
Petani rumput laut sebetulnya.
Tapi kelompok ini anggotanya juga dominan perempuan.
Untuk mempraktekkan budidaya rumput laut.
Nah, jadi bagi kami, Mbak Nisa, penting sekali untuk memahami.
Tidak menghargai peranan dan tanggung jawab perempuan.
Dalam pengelolaan sumber daya alam.
Dan karena penting bagi kita untuk memahami.
Dan mengatasi tantangan dalam mewujudkan kesetaraan gender ini.
Maka tahun ini dalam memperingati Hari Bumi.
Kami mengusung kampanye dengan tema.
Perempuan untuk Alam.
Oke, nah perempuan untuk alam.
Dari namanya ini sudah.
Tadi saya sempat tes, Bu.
Sebelum kita mulai bincang-bincang.
Banyak yang penasaran, ini perempuan untuk alam.
Boleh dijelaskan, Bu?
Lebih lanjut lagi mengenai kegiatan.
Campaign atau kampanye ini?
Dengan senang hati.
Jadi kami menggunakan satu tahun penuh, Mbak Nisa.
Mulai dari perayaan Hari Bumi yang nanti.
Dirayakan tanggal 22 April ya.
Untuk melakukan kampanye ini.
Nah, kampanye yang berjudul Perempuan untuk Alam.
Ini akan kami gunakan sebetulnya untuk memperkenalkan.
Kemudian juga menyoroti dan memberikan penghargaan.
Terhadap perempuan-perempuan dalam upaya konservasi alam.
Sebagai salah satu dari kampanye ini.
Untuk berefleksi dan berbagi kisah.
Mengenai alam, mengenai konservasi.
Dan mengenai para perempuan di baliknya.
Nah, nanti selama satu bulan lebih.
Kami akan menampilkan cerita-cerita.
Perempuan yang sudah mendedikasikan.
Hidupnya untuk kelestarian alam.
Dari berbagai lokasi.
Di mana kami bekerja.
Jadi akan seru sekali nih Mbak Nisa.
Harapannya nanti akan ada kesadaran nih Mbak Nisa.
Dan juga apresiasi lebih terhadap peran penting.
Yang dimainkan oleh perempuan.
Dan akan menginspirasi lebih banyak lagi perempuan.
Untuk melakukan aksi nyata.
Dalam memerangi perubahan iklim.
Nah, ada satu lomba juga nih Mbak Nisa.
Yang kami adakan, yaitu lomba cerita perempuan untuk alam.
Jadi publik kami ajak untuk berpartisipasi.
Menceritakan sosok-sosok perempuan lain.
Yang mereka ketahui kepada kami.
Nah, nanti cerita yang terbaik akan dipilih sebagai pemenang.
Dan sosok yang diceritakan akan mendapatkan penghargaan.
Pahlawan alam dari kami, dari Nikan.
Jadi kalau saya mengundang teman-teman semua nih.
Yang hadir di acara ini untuk.
Mengunjungi situs kami di yekan.or.id.
Atau mengunjungi akun Instagram kami.
Sehingga bisa kenal lebih banyak lagi.
Mengenai kampanye yang akan berjalan.
Dalam waktu dekat ini.
Oke, nah itu informasi menarik banget nih barusan teman-teman.
Bisa langsung visit websitenya di ican.or.id.
Atau cek Instagramnya di ikan_id.
Oke, nah tadi berbicara mengenai Hari Bumi, Bu.
Ini memang diperingati setiap tahunnya.
Jadi penasaran nih Bu, sebagai masyarakat awam.
Begitu ya, yang memang baru mulai memperhatikan.
Begitu isu-isu lingkungan.
Tentu ada pertanyaan, kenapa sih Bu sebenarnya?
Hari Bumi ini perlu kita.
Peringati setiap tahunnya.
Apa urgensinya kira-kira?
Itu pertanyaan yang menarik sekali, Mbak Nisa.
Jadi perayaan Hari Bumi ini dilakukan sebetulnya.
Mengingatkan kita bahwa kehidupan kita ini.
Tidak bisa dipisahkan dari bumi.
Dan bahwa bumi tempat kita bergantung.
Sebetulnya sangat bergantung pada kita.
Nah, dengan terjadinya.
Perubahan iklim yang sudah kita rasakan.
Dari hari ke hari.
We are fighting for our future.
Kita tidak punya banyak waktu.
Dan kita harus membuat keputusan.
Ini mau melakukan sesuatu atau mau celaka nih gitu.
Nah, melalui perayaan Hari Bumi ini,
Setiap orang di seluruh penjuru dunia.
Diajak untuk melakukan sesuatu.
Untuk menjaga bumi.
Karena bila kita menjaga bumi,
Maka bumi akan menjaga kita.
Nah, walaupun seharusnya Mbak Nisa every
Day is Earth Day ya, Mbak Nisa ya sebetulnya.
Dan semua tindakan kita sehari-hari.
Seharusnya berkontribusi ya, Mbak Nisa.
Untuk menjaga bumi dan sumber daya alam.
Tetapi momentum seperti perayaan Hari Bumi ini.
Kita diingatkan untuk melakukan sesuatu yang lebih lah.
Sesuatu yang ekstra untuk bumi kita.
Nah, biasanya nih Mbak Nisa di berbagai tempat.
Di berbagai penjuru dunia akan digulirkan banyak sekali.
Kegiatan itu biasanya sampai ribuan.
Nah, penduduk bumi ini kan sekarang sudah mencapai
Miliaran orang melakukan sesuatu yang positif bagi bumi.
Di perayaan Hari Bumi ini.
Apalagi kalau kita semua menjalankan aksi positif tersebut.
Setiap harinya itu dahsyat sekali hasilnya pasti.
Oke, berarti mulai dari satu tunas baru akan muncul.
Tunas-tunas lainnya harapannya ya Bu ya.
Sehingga kemudian semakin luas lagi dampaknya.
Ibu Herlina ini.
Kalau kita berbicara mengenai sosok perempuan dan alam.
Tentunya kehadiran Ibu di sini adalah sebuah gambaran.
Begitu ya, bagaimana kemudian seorang perempuan.
Bisa sangat sangat berperan aktif untuk membantu upaya pelestarian lingkungan.
Ibu Herlina kan menjabat sebagai seorang direktur eksekutif.
Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Berbagai aksi, publikasi ini sudah menghiasi perjalanan karir Ibu.
Tentunya dalam aksi perubahan iklim.
Awal mula untuk bisa akhirnya memutuskan.
Terjun ke dunia dan aksi perubahan iklim ini seperti apa sih, Bu?
Apa yang menjadi trigger atau pemicunya?

saya sebetulnya senang sekali
Karena orang kota jadinya senang sekali kalau berada di alam bebas.
Di alam terbuka.
Jadi saya ingat ketika saya kecil itu suka sekali membaca dan menonton nih acara-acara TV.
Kalau yang di TV itu banyaknya malah tentang alam.
Tentang satwa liar gitu ya.
Nah, karena ketertarikan dan kecintaan ini yang akhirnya menentukan bidang pendidikan yang saya pilih.
Untuk kuliah di S1 tingkat sarjana.
Sehingga ini bisa belajar macam-macam nih di biologi.
Mulai dari kelautan, marine biology, mau belajar tentang plankton yang harus dilihat di mikroskop gitu ya.
Mau belajar tentang konservasi air, konservasi hutan.
Dan selama kuliah juga banyak praktek ya Mbak Nisa ya.
Sehingga bisa berkunjung ke banyak tempat.
Yang menarik seperti Pulau Rambut yang seperti surga burung.
Waduh, ribuan burung di sana.
Juga berkunjung ke Taman Nasional.
Jadi semua hobi di alamnya ini tersalurkan nih ketika kuliah biologi tersebut.
Saya sebetulnya sangat tertarik dengan isu air nih, Mbak Nisa.
Karena air itu kan penting sekali ya.
Kita sangat tergantung dengan air untuk kehidupan kita sehari-hari.
saya sebetulnya sempat menekan menekuni isu polusi air sendiri ya mbak nisa
Menekuni isu polusi air sungai dan juga polusi mercury di laut.
Nah, karena ketertarikan dan pengalaman saya di bidang ini.
Akhirnya membawa saya ke sektor kehutanan.
Karena air dan hutan sebetulnya berkaitan erat ya.
Banyak sekali sumber-sumber air yang di sustain oleh hutan.
Dan meneliti kaitan pemanfaatan hutan dengan kualitas air awalnya.
Tapi kemudian setelah kerja sekitar 5-6 tahun.
Saya terseret nih mempelajari bagaimana sebetulnya interaksi masyarakat lokal.
Masyarakat adat dengan hutan.
Dan ternyata menarik sekali.
Dan saya menemukan bahwa dunia kehutanan ini luas sekali.
Dan banyak yang masih bisa dan masih harus dipelajari.
sehingga akhirnya saya sekolah lagi di mbak nisa s tiga
S3. Wah, oke. Wow, sudah.
Sudah dikuasai nih kayaknya nih sama Ibu Herlina.
Setelah selesai kuliah saya kembali ke Indonesia.
Dan bergabung dengan lembaga ini.
Awalnya di lembaga ini saya bergabung di program kehutanan juga, Mbak Nisa.
Jadi nggak jauh-jauh, jadi ilmunya bisa terpakai.
Ilmunya jadi ya, Bu, ya.
Oh, betul. Jadi semua yang saya pelajari bisa diterapkan gitu ya.
Dan jadi sempat di program kehutanan dahulu.
Sebelum akhirnya memimpin melahirkan sejak 2 tahun yang lalu.
Saat saya bergabung 12 tahun yang lalu.
Isu perubahan iklim ini udah santer banget, Mbak Nisa, udah di mana-mana.
Orang sudah bicara mengenai perubahan iklim.
Nah, lembaga kami saat itu juga sudah terlibat dalam upaya-upaya memerangi perubahan iklim.
Melalui inisiatif inisiatif pengelolaan hutan yang lestari.
Perlindungan hutan, pemberdayaan masyarakat.
Jadi itu titik awalnya kenapa saya akhirnya terlibat dalam isu perubahan iklim sampai sekarang.
Nah, berarti perjalanannya panjang, dimulai dari ketertarikan.
Mendalami ilmunya dan juga kemudian menjadi praktisi begitu ya.
Ibu Herlina, luar biasa sekali.
Nah, tentunya dalam perjalanannya yang tentunya tidak sebentar begitu ya.
Ada sudah banyak pengalaman yang dilewati.
Dan juga tadi di awal sempat disebutkan juga bahwa sebenarnya untuk.
Keterwakilan perempuan sendiri masih sedikit sekali, terbatas begitu aksesnya.
Nah, bisa diceritakan Ibu Herlina.
Apa saja sih Bu tantangan yang Ibu hadapi selama terlibat dalam aksi perubahan iklim?
Dan kemudian mungkin satu yang paling memorable alias tidak terlupakan nih.
Selama berkecimpung di dunia ini, Bu Herlina?
Ingat 2 sampai 3 dasawarsa yang lalu banyak.
dan saya ingin dua tiga dasar warsa yang lalu
Bahwa perubahan iklim itu nyata.
Dan kemudian juga materi-materi mengenai perubahan iklim juga tidak banyak seperti sekarang.
Jadi saya ingat kami harus membuat materi dan permainan-permainan mengenai perubahan iklim.
Karena kami perlu saat itu menjelaskan apa sih itu perubahan iklim.
Apa penyebabnya kepada masyarakat desa dengan suku bangsa yang beragam?
Dan tingkat pendidikan yang berbeda-beda juga.
Nah, keraguan bahwa perubahan iklim itu terjadi atau tidak sudah terbantahkan.
Dengan banyaknya bukti-bukti ilmiah saat ini ya, dan juga materi-materi mengenai perubahan iklim udah banyak sekali. Nah,
Tantangan terbesar adalah sebetulnya menyampaikan dan menyadarkan publik bahwa ada urgensi saat ini, ada sense.
Of urgency bahwa the climate crisis is here dan we don't have.
Luxury of time, we have to act now. Itu yang sebetulnya merupakan tantangan yang terbesar menurut saya.
Dan kita juga perlu inovasi-inovasi dan terobosan-terobosan dalam bentuk teknologi yang lebih ramah lingkungan.
Dan pendekatan-pendekatan baru dalam melindungi alam.
Nah, bagi saya yang memimpin Yayasan saat ini banyak inovasi yang sudah kami kembangkan.
Untuk mendukung upaya perlindungan dan restorasi hutan tropis mangrove.
Dan senjata-senjata alami untuk melawan perubahan iklim.
Tapi kita harus bekerja cepat dalam situasi krisis saat ini.
Dan inovasi inovasi yang sudah ada itu perlu diaplikasi di banyak tempat.
Sehingga kita perlu banyak mitra dan juga perlu pendanaan yang berkelanjutan.
Nah, untuk kami tantangan yang terbesar dalam satu lembaga itu adalah.
Bagaimana kita bekerja sama secara efektif dengan banyak pihak.
Menggalang pendanaan sehingga kita bisa bekerja pada skala yang luas.
Untuk menciptakan dampak yang nyata dan luas secepat mungkin.
Nah, untuk mengatasi perubahan iklim ini memang kerjasama multi pihak itu.
Merupakan suatu keniscayaan, Mbak Nisa.
Harus kerjasama dengan pemerintah.
Dengan perusahaan, dengan masyarakat, dengan universitas, dengan LSM.
Dari mulai dari desa sampai negara.
Jadi semua orang itu harus terlibat.
Nah, kalau tadi Mbak Nisa bertanya apa yang memorable?
Banyak sekali, Mbak Nisa, karena udah panjang ya.
Tiga, boleh satu ya, boleh. Boleh.
Nah, kalau menurut saya yang paling memorable itu yang di tahun.
2017 karena ini terkait dengan satu event.
Yang kami adakan.
Latar belakangnya ini Mbak Nisa sebagai lembaga konservasi dan juga sebagai pribadi.
Itu kami meyakini sekali bahwa masyarakat yang hidup di tengah tengah sumber daya alam.
Itu dapat diberdayakan sehingga menjadi solusi, menjadi kunci dalam melestarikan sumber daya alam tersebut.
Nah, kalau kita bicara mengenai sumber daya hutan, itu ada 26 ribu desa, Mbak Nisa, di Indonesia.
Yang terletak di dalam dan di sekitar hutan.
Jadi banyak sekali 25.
Dan ada sekitar.
Juta rumah tangga yang hidupnya tergantung pada hutan.
Dan kegiatan mereka juga mempengaruhi kondisi hutan.
Nah, mengingat pentingnya peranan masyarakat setempat dalam upaya perlindungan dan pengelolaan hutan tersebut secara lestari.
Kami mengembangkan suatu pendekatan yang disebut dengan aksi inspiratif warga untuk perubahan atau namanya SIGAP.
Nah, SIGAP ini memandang masyarakat desa sebagai solusi.
Dan percaya bahwa masyarakat desa dapat menggerakkan potensi atau kekuatan.
Yang mereka miliki untuk mencapai kesejahteraan mereka sekaligus menjaga sumber daya alam di sekelilingnya.
Nah, proses pengembangan sigap ini panjang nih Mbak Nisa.
Kita awalnya menguji cobakan di dua kampung saja di Kabupaten Berau.
Tapi selanjutnya itu tahun 2010, jadi sudah lama sekitar 12 tahun yang lalu.
Nah, selanjutnya bersama-sama mitra kami mereplikasikan di 24 kampung.
Nah, kami juga mengembangkan alat bantu berupa aplikasi SIGAP berbasis Android.
Yang kegunaannya antara lain menjadi wadah nih Mbak Nisa, supaya warga desa bisa saling bertukar cerita.
Bisa bertukar inspirasi, cerita-cerita yang membanggakan mereka di antara warga desa tersebut.
Nah, kami ingin mereplikasi sigap ini lebih luas lagi, jadi ke seluruh 99 kampung di Berau.
Nah, dengan dukungan Pemda Berau dan juga bersama mitra kami saat itu, Inspirit Innovation Circle di tahun 2017.
7 tahun sesudah kami mengembangkan sigap pertama kali.
Kami menyelenggarakan pelatihan akbar.
Ini pelatihan terbesar yang pernah kami lakukan untuk 1.500 orang.
Gak pernah nih Mbak Nisa sebelumnya sampai 1.500 orang.
Ada 10 perwakilan per desa, ada perwakilan kecamatan, dinas terkait, LSM.
Dan kami mengubah gedung olahraga di Tanjung Redeb menjadi tempat pelatihan.
Dengan ratusan meja, ribuan kursi, ada TV raksasa.
Dan yang lebih heboh, kami membagikan
500 smartphone Android berisi aplikasi Sigap.
Dan sekaligus melatih cara mengoperasikan aplikasi ini.
Nah, ini kan agak challenging juga nih Mbak Nisa, karena ada sekian peserta juga dari desa yang baru pertama kali itu menggunakan smartphone.
Jadi heboh sekali, tapi sekaligus juga inspiratif bagi pemerintah kabupaten sendiri yang tidak pernah membayangkan nih gedung olahraganya itu bisa disulap menjadi conference hall ya.
Dan akhirnya kami berbahagia.
Sekali nih ketika pemerintah Kabupaten Berau mengadopsi SIGAB di tahun 2019.
Dan melaksanakan program Sigap Sejahtera dan mendanai satu pendamping yang disebut dengan pejuang sigap di setiap kampung.
Di setiap 99 kampung yang ada di Berau.
Nah, program Sigap Sejahtera ini sudah memasuki tahun ketiga saat ini, Mbak Nisa.
Dan sigap yang dilahirkan di Berau. Saat ini juga sudah dilaksanakan di sekitar 50 desa lain.
Di Kalimantan Timur, Kalimantan Barat, Wakatobi, sampai Papua Barat.
Jadi penyebarannya cukup cukup cukup luas.
Signifikan, luas, dan semakin baik setiap tahunnya, semakin banyak orang yang aware begitu ya, peduli, dan tentunya akan semakin memberikan dampak positif bagi lingkungan dan sekitar ya Ibu.
Wah, ini seru banget, nggak terasa sudah 30 menit lebih.
Saya juga belajar banyak banget Bu dari live kita hari ini.
Bahwasannya tidak terbatas hanya laki-laki saja.
Tetapi justru perempuan ini punya ranah yang sangat luas begitu ya.
Untuk bisa kemudian berkontribusi dalam upaya pelestarian lingkungan.
Terakhir mungkin Ibu Herlina singkat saja.
Dalam rangka peringatan Hari Bumi 2022 nih.
Yang akan diperingati 22 April nanti.
Apa harapan Bu Herlina untuk bumi?
Dan juga motivasi yang bisa Ibu bagikan kepada para penonton chatroom hari ini.
makasih mbak nisa
Populasi di bumi ini yang tadi saya sampaikan bagi saya kan sudah mencapai 7,9 miliar saat ini ya.
Nah, jadi kita bisa bayangkan nih sumber daya alam yang diperlukan untuk menunjang kehidupan kita.
Banyaknya polusi, banyaknya sampah yang dihasilkan, dan juga dampaknya pada iklim global kita.
Perubahan iklim adalah tantangan terbesar dan terkompleks yang harus kita hadapi saat ini.
Dan seperti yang saya sampaikan di awal,
Perubahan iklim itu nyata dan sudah kita rasakan dampaknya.
Dan kita perlu solusi kreatif dalam memerangi perubahan iklim.
Nah, perempuan harus mengambil bagian karena perempuan punya peran, punya kemampuan, punya pengetahuan, dan punya perspektif yang berbeda dengan laki-laki.
Jadi perempuan sebetulnya adalah sumber solusi kreatif karena memiliki kecerdasan dan juga kreativitas sehingga harus bersuara.
Harus menyampaikan pendapatnya dan harus mengusulkan solusi-solusi kreatif.
Dan harus terlibat dalam pengambilan.
dan harus terlibat dalam pengambilan keputusan
Saya bagi ada satu fakta yang Mbak Nisa ya, bahwa di negara-negara yang memiliki perwakilan perempuan lebih banyak di dalam kongres ataupun dalam parlemennya,
Negara-negara tersebut cenderung melindungi wilayah yang lebih luas.
Dan ikut meratifikasi kesepakatan-kesepakatan multilateral mengenai lingkungan.
Jadi di sini terlihat bahwa perempuan adalah a very important agent of change.
Agen perubahan yang luar biasa.
Bukan hanya di keluarga, di lingkungan, di kantor, tapi juga bahkan di tingkat dunia.
Nah, aksi sederhana dapat membuat perubahan sehingga kita harus menjadi bagian dari perubahan tersebut.
Saya ingin memberikan motivasi lebih dan mengatakan bahwa perempuan bukan hanya dapat menjadi bagian dari perubahan, tetapi juga dapat memimpin gerakan sosial dalam memerangi perubahan iklim.
Oke, wah inspiratif sekali.
Ini membuat saya bahkan langsung tergerak nih untuk bisa mulai dari langkah-langkah yang simpel.
Yang pertama mengurangi begitu ya.
Mengurangi, lalu akan dilanjutkan dengan merawat, lalu melindungi begitu ya yang kita punya.
Karena kalau bukan kita, siapa lagi?
Jadi kita sebagai penduduk bumi harus kitalah yang memperhatikan kondisi kesehatan bumi kita.
Terima kasih sekali Ibu Herlina Hartanto selaku Direktur Eksekutif Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Sudah bergabung bersama kami hari ini.
Semoga sehat selalu, Ibu.
Kasih, Mbak Nisa.
Semoga program-programnya bisa memberikan dampak positif bagi masyarakat dan juga tentunya bagi lingkungan, dan upaya pelestarian lingkungan ini bisa terus menerus digaungkan.
Sehingga akhirnya makin banyak yang peduli, semakin sehatlah bumi kita ini.
Terima kasih Ibu Herlina.
Terima kasih banyak, Mbak Nisa. Terima kasih.
Sampai ketemu, Ibu.
Terima kasih juga kepada pemirsa CNN Indonesia yang sudah bergabung hari ini.
Semoga bisa bermanfaat dan juga bisa memberikan wawasan kepada teman-teman semua.
Akhir kata saya Farhanisa Nasution.
Sampai jumpa di Chatroom selanjutnya.